Mereka bersyukur bisa membantu penanganan COVID.
Sekaligus memperoleh pelajaran baru.
Mereka yakin bantuan apa pun seperti tenaga dan waktu yang mereka berikan.
Sangat bermanfaat bagi warga terkena dampak COVID.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.